Udah, kamu balik lagi ke terminal.
Kita kerja gantian.
Daripada di sini nggak aman.
Ini bukan soal aman gak aman.
Ini bukan soal sekedar kerjaan.
Kita lagi-lagi dikerjain.
Kita berunding dulu.
Jack! Suruh berdiri lagi.
Dalam bahaya. Hah? Haho haho. Jack dalam bahaya.
Di tempat kamu.
Tempat biasa dia parkir.
Gak usah nanya-nanya.
Saya juga mau ke sana.
Kita ke tempat Jack.
Ikut saya semuanya.
Ada undangan ulang tahun.
Siapa yang ulang tahun?
Kun, saya dari tadi di sini.
SIM kamu bukan hilang.
Tapi buat jaminan ke bengkel.
Buat jaminan ke bengkel.
Buat jaminan ke bengkel itu nggak hilang.
Bukan arti yang sebenarnya.
Kemarin kita mau pinjam uang sama Kang Darman.
Buat nebus SIM saya.
Dia bilang dia punya uang.
Tapi buat beli spare part.
Coba dibujuk lagi.
Kalau ada, Kang Darman itu nggak susah soal uang.
Kalau ada, dia pasti ngasih.
Minta balik lagi ke bisnis yang dulu.
Biar kita ikut ada kerjaan.
Bahasa kamu kan lebih bagus.
Masa di toko spare part beli nasi kuning?
Mobil yang Akang betulin.
Kira-kira beresnya kapan?
Memangnya kenapa?
Kalau udah beres.
Akang masih mau terus buka bengkel?
Nggak ada rencana balik lagi ke bisnis yang lama?
Udah dulu teleponannya.
Mau ngelanjutin kerjaan saya.
Kang Darman niatnya udah bulat, gak mau balik lagi ke bisnis yang lama.
Kita lanjutin dulu aja rencana kita buat balas dendam.
Udah terlanjur, terlanjur niat, terlanjur usaha, terlanjur capek, sama terlanjur kehilangan SIM.
Bukan hilang, ditahan di bengkel buat jaminan.
itu si jacknya

Udah dapet.
udah aku yang apa apa belis
Kenapa? Saya lupa.
Ya. Panggilin.
Daripada di sini nggak aman.
Ini bukan soal aman gak aman.
Ini bukan soal sekedar kerjaan.
Kita lagi-lagi dikerjain.
Kita berunding dulu.
Awas belum sampai.
Saya disuruh ikut pemilihan Mojang dan Jacaka Kota Bandung.
Memang saya kelihatannya nggak serius.
Ikut pemilihan Mojang dan Jajaka.
Kamu gak apa-apa?
Perut saya dipukul dua kali.
Efeknya bukan cuma sakit di perut.
Tapi dengkul sampai lemes.
Tempat ini sudah diserang dua kali.
Kalian diancam buat gak parkir di sini lagi.
Atau mau bantuan Kang Cecep?
Kamu tuh bos.
Kalau mikir jangan terlalu lama.
Kita minta bantuan Kang Cecep aja.
Tempat Jack, Aos sama Otang markir.
Jack jadi korban lagi gara-gara dia masih parkir.
Sudah tahu mereka siapa?
Besok sebelum saya ke kantor.